Anda masih bersama kami di CNN Indonesia New Day.
Badan Penanggulangan Bencana Daerah Provinsi Sulawesi Tengah.
Menyatakan sedikitnya 1.000 kepala keluarga di Desa Labean.
Kecamatan Balaesang, Kabupaten Donggala.
Terdampak bencana gempa bumi yang terjadi pada Sabtu malam.
Saat ini terdapat 323 jiwa yang masih memilih mengungsi ke daerah aman.
Atau dataran tinggi setempat.
Berdasarkan laporan terbaru BPBD Sulteng,
Belum terdata korban jiwa.
Sementara ini sudah ada 6 titik pengungsian yang disiapkan.
Di antara para pengungsi terdapat 16 bayi, 30 balita, 40 warga lanjut usia,
Anak-anak, satu orang ibu hamil, dua disabilitas, dan dua orang yang sedang sakit.
Menurut rilis dari Kepala Bidang Kedaruratan dan Logistik BPBD Provinsi Sulawesi Tengah,
Andi A. Sembiring, sebanyak 1.028 kepala keluarga.
atau sekitar tiga tujuh ratus delapan puluh jiwa di kabupaten
780 jiwa di Kabupaten Donggala terdampak oleh gempa bumi tersebut.
Dari jumlah tersebut, 98 kepala keluarga atau 323 jiwa.
Memilih untuk mengungsi ke 6 titik pengungsian yang telah disiapkan.
Tim reaksi cepat BPBD Sulteng bersama dengan aparat setempat.
Masih melakukan asesmen dan memberikan bantuan logistik.
Seperti terpal, kelambu, dan pakaian anak kepada warga yang mengungsi.
Di Desa Labean dan desa terdekat, Desa Pomolulu dan Palau,
Sebanyak 93 kepala keluarga terpaksa mengungsi.
Beberapa rumah, fasilitas publik lain, serta satu rumah ibadah.
Mengalami kerusakan akibat gempa.
Saat ini terdapat 323 jiwa yang masih memilih mengungsi ke daerah aman.
Atau dataran tinggi setempat.
Nah, itu saat gempa itu merasa khawatir.
Karena getaran itu gempa.
Kurang lebihnya seperti.
Yang terjadi di Palu 2000.
Jadi pasca gempa bagaimana keadaan masyarakat di sini?
Nah, kalau keadaan masyarakat di sini memang sangat khawatir.
Karena kami berada di pesisir pantai.
Sebelumnya, Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika BMKG melaporkan.
Bahwa gempa bumi berkekuatan magnitudo 6,1 tersebut terjadi di dalam laut.
Pada jarak 49 km barat Laut Donggala,
Dengan kedalaman 20 km.
Dan tidak berpotensi tsunami.
Jafar Gebua, Palu, Sulawesi Tengah.